Dalam segmen Ragam Ramadan kali ini, saya akan mengajak Anda untuk melihat kesibukan para tukang patri emas di Pamekasan, Madura.
Ya, setiap menjelang Lebaran memang menjadi momen bagi para tukang patri untuk meraup rejeki.
Para tukang patri emas ini kebanjiran pesanan memperbaiki perhiasan emas milik warga agar bisa digunakan nanti ketika Lebaran tiba.
Bagaimana cara memperbaiki perhiasan emas ini? Berikut liputannya.
Di area Pasar Sore Baru, tepatnya di pinggir Jalan Diponegoro ini, para tukang patri emas kini ramai dikunjungi warga.
Seperti tahun-tahun sebelumnya, jelang Lebaran warga banyak yang membawa barang berharganya yang rusak untuk diperbaiki.
Sejak pagi, para tukang patris sudah memainkan alat tradisionalnya untuk melayani warga.
Seperti yang dilakukan Jonathan Husen, warga Jalan Jembatan Baru Kecamatan Kota Pamekasan ini yang telah menjadi tukang patri sejak 60 tahun lalu.
Menjelang Lebaran kali ini penghasilannya meningkat drastis.
Lantaran banyak orang yang perbaiki emas yang patah, bahkan menyepuh perhiasan emasnya lagi.
Udah berapa tahun? 60 tahun ini. 60 tahun. 60 tahun. Tarifnya berapa?
Keberadaan tukang patri emas ini sendiri dirasakan warga sangat membantu, terutama bagi warga yang mempunyai perhiasan emas yang rusak ataupun kusam.
Sedangkan untuk beli baru, warga tidak ada dana.
Untuk ini dipakai Lebaran, Mbak.
Jual lagi, Mas, atau gimana, Mas?
Rencananya masih mau dipakai.
Jadi direparasi dulu ya. Iya.
Itu pakai untuk Lebaran atau?
Pakai untuk Lebaran.
Untuk tarif patri mulai dari Rp20.000 hingga Rp25.000.
Tergantung tingkat kerusakan perhiasan emasnya.
Tidak heran jelang Lebaran kali ini para tukang patri mampu meraih penghasilan 500 ribu hingga 1 juta rupiah perharinya.
Ahmad Zaini Zain, Pamekasan.